Dengan perkembangan teknologi, bermain game menjadi lebih mudah dan murah.
Hanya mengandalkan browser komputer dan jaringan internet yang mumpuni.
Kita sudah dapat bermain game triple A tanpa menginstalnya.
Bahkan tanpa membutuhkan spesifikasi komputer yang besar.
Tren bermain game secara streaming atau cloud gaming ini sudah ramai dinikmati gamer di seluruh dunia.
Sudah tidak asing lagi di telinga para gamer.
Ketiga platform tersebut sudah menyediakan layanan cloud gaming dengan biaya layanan per bulan.
Tren cloud gaming saat ini disambut baik di Indonesia.
Sejumlah anak bangsa diam-diam telah merintis aplikasi cloud gaming.
Emago salah satunya.
Ini kita mainin dari laptop ke TV ya.
Dan ini nggak pakai konsol, ini kan game gede nih sebenarnya ya.
Ini harus diinstal dulu.
Pakai platform cloud gaming, bisa dijelasin nggak sih?
Maksudnya gimana sih cloud gaming dan gimana sih bisa muncul di TV ini?
Jadi yang penting lo cuma butuh browser aja di laptop, minimal Windows 7.
Nah, konsepnya tuh sebenarnya yang render, yang memproses semua games itu ada di server.
Jadi kayak kebutuhan untuk memproses grafis gamesnya itu.
Semua ada di server.
Jadi yang lo tinggal mainin, yang lo tinggal nikmati itu hanya gamenya aja.
Laptop lo cuma hanya menampilkan video streamingnya aja gitu.
Dikembangkan sejak awal 2017, Emago sudah dapat dinikmati sejak pertengahan 2018.
Bekerja sama dengan 19 publisher game dunia.
Emago telah memiliki lisensi sebanyak 40 games di layanannya.
Antusiasmenya sangat-sangat besar ya.
Waktu dari awal kita.
Memperkenalkan produk ini di bulan Maret, kita open public test.
Itu sampai saat ini ada 15.000 orang yang sudah mendaftar di emago.id.
Cuman memang keterbatasan server kita tidak bisa menampung sebanyak itu jumlah orangnya.
Emago tidak sendirian.
Agustus 2018 lalu, menyusul muncul platform cloud gaming buatan anak negeri lainnya.
Kelebihannya adalah pasti mobile.
Dan sekarang ya memang yang berkembang adalah gimana caranya untuk membawa konten yang ada di dalam rumah itu keluar.
Jadi sebenarnya itulah yang namanya platform cloud gaming itu seperti itu.
Jadi game yang tadi dimainin hanya bisa di rumah, mengandalkan device di rumah, ini bisa dibawa keluar.
Memiliki paket dan tarif berlangganan berbeda setiap bulannya.
Mulai dari Rp50.000 sampai Rp180.000.
Jenis game yang ditawarkan juga berbeda-beda.
Namun secara teknis, keduanya memiliki sistem operasi yang sama.
Yakni memainkan game secara streaming dengan kecepatan yang dapat diatur.
Mulai dari 4 MB per second hingga 16 MB per second.
Dengan hadirnya layanan cloud gaming ini,
Nantinya para gamer tidak membutuhkan lagi perangkat game atau konsol.
Bahkan komputer berspesifikasi tinggi.
Untuk dapat bermain game.
Rizky Renardi, Jakarta.